Mantan Panglima TNI sekaligus Wakil Ketua Tim Pemenangan Nasional Andika Perkasa menceritakan pengalamannya bersama dengan Ganjar dan Mahfud terkait cara keduanya menjaga kesehatan jasmani serta rohani.
Andika Perkasa juga optimis bahwa keduanya akan dinyatakan lolos tes kesehatan di RSPAD, termasuk juga soal ceritanya membentuk Dream Team di TPN sebagai sebuah strategi memenangkan Pilpres 2024.
Ya, sembari menunggu tes kesehatan yang dilakukan oleh Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD, saat ini saya sudah bersama dengan salah satu orang paling fit di dalam tim pemenangan nasional Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Selamat pagi, Pak Andika.
Pak Andika tadi saya katakan salah satu orang yang paling fit di TPN karena memang sebagai jenderal itu pasti paling fit juga dong, Pak.
Pak, kalau saya tanyakan sejauh Pak Andika mengenal Pak Ganjar dan juga Pak Mahfud tentunya yang baru ditentukan, dipilih oleh partai pengusung.
Wakil presiden, calon wakil presiden.
Bagaimana mengenal sosok kesehatannya dari kedua tokoh ini?
Bagaimana kalau Pak Andika melihat?
Kalau dari Mas Ganjar kan kita udah tahu persis lah, dari cara berolahraganya sangat disiplin, Mas.
Saya kok yakin, karena dilihat dari posturnya juga, berarti pola makannya juga disiplin tuh, Mas.
Pak Mahfud, walaupun usia juga ya sudah jauh lebih tua, tapi juga kan tidak dalam hal physical appearance.
Memang benar, tidak obesitas bukan berarti sehat.
Belum tentu juga.
Tapi kok saya yakin paling nggak masalahnya lebih sedikit lah.
masalah lebih sedikit
Tadi walaupun sempat disebutkan kalau Pak Ganjar dengan postur, dengan rutinitas itu lebih sering untuk berolahraga.
Walaupun kalau kita jarang melihat Pak Mahfud jarang berolahraga begitu, tapi Pak Andika optimis ya bahwa dalam tes kesehatan hari ini itu juga akan lancar begitu ya.
Saya waktu Panglima sering kali lihat Pak Mahfud ini.
Olahraga jalan.
Jalannya jalan tuh di Monas tuh.
Jadi lumayan lah.
Oh, jadi salah satu rutinitas Pak Mahfud juga jalan pagi di Monas.
Dan secara spesifik kan Pak Mahfud juga mengakui bahwa beliau tidak merasa ada penyakit lah.
Berarti kan dari situ, walaupun itu hanya dari segi perasaan ya.
Jadi menurut saya paling tidak tidak ada major problem lah.
Tapi kalau kemudian kalau kita lihat bagaimana hari ini RSPAD menggelar tes kesehatan.
Sekali lagi bahwa disebutkan tidak ada pihak ketiga dari Ikatan Dokter Indonesia begitu Pak.
Bagaimana Pak Andika melihatnya?
Apakah ini akan menjadi tes yang kemudian adil begitu karena hanya dari satu pihak saja dari RSPAD?
Jadi sebenarnya bukan hanya RSPAD, Mas.
Yang pertama kan keputusan bukan keputusan RSPAD.
Ini putusan KPU.
RSPAD ini melaksanakan perintah.
Tapi RSPAD pun melibatkan kok.
Kan melibatkan 19 loh ini, Mas.
Kolegium Dokter Indonesia.
Itu di luar RSPAD.
Jadi ini kan sebagai juga mekanisme untuk check and balances.
RSPAD punya spesialisasi yang kemudian juga hadir dari Kolegium Dokter Indonesia tadi.
Saya lihat daftarnya.
Tapi justru itulah yang membuat menurut saya objektivitas RSPAD akan semakin tinggi.
Karena tadi timnya ini bukan tim yang hanya dari RSPAD.
Itu berarti diyakini begitu Pak ya. Kalau kita lihat
Apakah dari TPN sendiri akan optimis bahwa tes kesehatan hari ini akan berjalan dengan lancar begitu Pak Andika?
Kalau saya optimis.
Maksudnya dari segi apa ya, dari segi kesiapan Pak Mahfud dengan Mas Ganjar ini sangat siap.
Dari RSPAD sendiri sudah pengalaman.
Dokter-dokternya juga menurut saya juga sudah sangat lengkap.
Karena kan beberapa kali selain pemeriksaan kesehatan calon presiden dan wakil presiden.
Juga kita diikutkan dalam berbagai macam.
Seperti pengujian yang sifatnya independen.
Saya ingat waktu saya masih menjabat.
Itu kan kita diminta dari RSPAD juga dokter spesialis untuk menangani kasus Sambo.
Dan itu pertaruhan.
Sehingga waktu itu saya memilih dan briefing saya adalah pastikan kita jangan sampai terbeli.
Nggak ada unsur apa pun kecuali objektivitas.
Harus diyakini bahwa pemeriksaan hari ini berjalan dengan objektif begitu Pak.
Pak Andika nih kalau kita tanyakan tadi saya di awal sempat sebutkan bahwa orang yang paling, salah satu yang paling fit di dalam TPN.
Kalau selain tes kesehatan ini nanti di dalam TPN akan diadakan agenda-agenda terkait dengan mungkin ya apalagi dengan favoritnya Pak Ganjar.
Lari bersama, rutinitas.
Ada agenda-agenda terkait dengan fisik kesehatan gitu nggak Pak Andika?
Enggak lah itu.
Justru nanti kan biasanya relawan yang menggelar acara.
Itu kan bervariasi.
Tidak hanya misalnya monoton bicara.
Kadang-kadang juga sambil olahraga, sambil jalan, sambil makan, entertainment, macam-macam lah.
Pokoknya terserah dari penyelenggaranya nanti, dari relawan kita.
Terakhir dari TPN sendiri tentu pasti menyiapkan strategi bahwa dinamika politik hari ini yang berkembang, Pak.
Apalagi lawan yang ada di yang akan mendeklarasi calon terakhir ini, Pak.
Katanya akan mendeklarasikan putra sulung presiden.
Bagaimana TPN kemudian melihat
Lihat dinamika ini, Pak Andika?
Ya, kita sudah menyiapkan beberapa alternatif, Mas.
Seandainya cawapresnya A, B, C, dampaknya apa terhadap strategi kita.
Karena hubungannya kan dengan misalnya potensi elektoral dari pasangan yang terakhir ini dengan calon wakil presidennya.
Ya, kita pasti mengikuti itu.
Yang jelas kan semua ya, semua pasangan pasti berusaha untuk membuat dream team lah.
Dream team ya, apalagi kalau kita lihat bahwa suara anak muda itu akan menjadi salah satu prioritas yang sudah dipersiapkan juga ya Pak ya.
Makanya dream team itu kan menurut perhitungan masing-masing.
Pasti juga mereka punya alasan kenapa calon presidennya A, wakil presidennya B.
Kenapa tidak C atau D?
Karena mungkin tadi segmen votersnya yang ingin direbut gitu gitu.
Baik, kita tunggu bersama bagaimana nanti TPN ini akan bergerak memunculkan strateginya, Pak ya.
Terima kasih banyak Pak Andika waktunya.
Sama-sama sehat selalu, Pak.
Berikut informasi dari Andika Perkasa yang merupakan wakil ketua dari tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud.
Yang mengatakan, yang menyebutkan optimismenya bahwa Ganjar dan Mahfud MD akan menjalani tes kesehatan secara lancar pada hari ini.
Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.